Kali, Re. Kalau ribut sama lo, gue kalah.
Tapi kalau balapan belum tentu lo menang dari gue.
Boleh juga tuh.
Ada desakan adrenalin yang mau keluar dari badan gue nih.
Dan harus gue salurkan sekarang.
siap kalah gak lo
Nanti dia jemput gue.
Kita jadi ketemuan.
Lo kayaknya agak beda deh di telepon sama gue.
Lebih gimana gitu.
Gue ngajak lo makan ke sini.
Karena gue pengen ngomong sesuatu sama lo.
Jangan-jangan dia mau nembak gue lagi.
Semalam gue mau dijodohin sama nyokap gue.
lu dah eve itu
Kagak. Bogel. Lu kenapa, men? Kok muka lu bete gitu?
Bukannya lo habis ketemu.
Kemarin malam, nyokap gue bawa cewek buat jodohin gue.
Ya kan, kalian kan tahu.
Gue gak pernah serius sama cewek.
Gak mau pacaran juga ya kan?
Dan sekarang gue dijodohin.
Gue pura-pura aja sama dia kalau Reva itu pacar gue.
Biar nyokap gue tuh gak jodohin gue.
Tapi Revanya tuh nanggepinnya serius.
Itu tandanya dia emang suka.
Kalau lu begini, itu sama aja lu mainin perasaan dia, men.
Itu tuh kekurangan lo.
Lu tuh sering ngasih perhatian ke cewek-cewek.
Tapi ujungnya, lu cuekin mereka gitu aja.
Itu tuh kebiasaan lo tuh.
Udahlah, gak usah macem macem lagi.
Reva itu cewek yang tepat buat lo move on dari Adriana.
Gue tuh belum mikir ke arah situ.
Lagian gue juga gak mau serius kali.
Tapi si Reva tuh nanggepinnya serius.
Gue jadi gak enak sama dia sekarang.
Lagi nyokap gue tuh kenapa sih jodohin gue tuh sama Adriana?
Jadi lu mau dijodohin sama Adriana?
Lo cerita dong ke nyokap lo Adriana itu siapa.
Masalah percintaan lo.
Udahlah, gak usah dipikirin masalah itu.
Sekarang yang lebih penting, gue harus minta maaf sama Reva.
Tapi gue gak tahu caranya.
Mending sekarang lo telepon dia aja.
Gak diangkat kan?
ya ya lah re
Jalanan kok kebut-kebutan gitu?
Kayak anak kecil aja.
Dah, mending hari ini lo ikut gue aja ke sirkuit.
Soalnya hari ini gue ada latihan.
Kok kayak bete gitu?
Bukannya lo lagi janjian sama si Boy ya?
Lo inget kan yang semalam dia tiba-tiba nelfon?
Itu ternyata cuma actionnya dia doang.
Di depan nyokapnya.
Iya, dia ngelakuin itu semua supaya dia gak jadi dijodohin sama nyokapnya.
Hah, serius loh? Si Boy kayak gitu?
Gue juga gak nyangka.
Gue kayak ngerasa apa ya, gue cuma jadi kayak bumpernya si Boy.
Dia pikir gue gak punya perasaan apa?
Udah, lo tenang aja.
Kalau lo omelin dia, ntar dia kegeeran lagi.
Dia pikir gue suka sama dia. Terus gue sengaja suruh lo omelin dia.
Ya udah biarin aja kali, Re.
Enggak gitu juga, keles.
Lagian gini ya.
Kalau menurut gue, cewek itu harus jaim.
Gue gak mau lah segitunya.
Ntar keburu boynya diambil orang lain lagi.
Aduh, udah deh.
Lagian, sekarang ini yang lagi gue pusingin.
Gue udah gak dikasih duit sama bokap gue lagi.
Kalau gue gak jauhin Boy, gue gak akan dikasih uang jajan.
Yaudah, simple kan?
Dan lo dapet uang jajan lagi kan dari bokap lo?
Gue emang sekarang lagi kesel sama Boy.
Gue bisa bedain kok mana orang baik, mana orang jahat.
Lagian menurut gue, bokap gue tuh gak punya hak.
Buat ngatur-ngatur gue mau berteman sama siapa.
Gue mau kenalan sama siapa?
Boy itu baik kan?
Bener kan?
Lo ngajak ribut ya?
Enggak kali, Re.
Kalau ribut sama lo, gue kalah.
Tapi kalau balapan belum tentu lo menang dari gue.
Boleh juga tuh.
Ada desakan adrenalin yang mau keluar dari badan gue nih.
Dan harus gue salurkan sekarang.